Ribuan pencari kerja memadati bursa kerja yang digelar oleh Dinas Penanaman Modal, Pelayanan Terpadu Satu Pintu, dan Tenaga Kerja atau DPMPTS Naker, Kota Mojokerto, Jawa Timur, Rabu pagi.
Membludaknya jumlah pencari kerja menyebabkan aksi saling dorong tidak terhindarkan.
Peristiwa saling dorong dan berdesakan pencari kerja ini terjadi saat petugas membuka pintu pagar pembatas di Mall Pelayanan Publik Gajah Mada, Kota Mojokerto, Rabu pagi.
Mereka berebut masuk untuk mengambil formulir pendaftaran karena khawatir tidak kebagian.
Terbatasnya tempat yang disediakan panitia memaksa pencari kerja ini mengisi formulir di halaman gedung.
Pencari kerja tidak hanya datang dari Mojokerto, tetapi dari berbagai daerah di Jawa Timur seperti Jombang, Lamongan, dan Surabaya.
Perusahaan berpartisipasi dengan menyediakan 900 lowongan pekerjaan.
Panitia membatasi pencari kerja memasukkan lamaran ke tiga perusahaan.